Proyeksi biaya pembangunan ibu kota negara mencapai angka fantastis.
Bagaimana skema pembiayaan ibu kota negara itu dilakukan dan bagaimana dampaknya bagi kas negara?
Kami akan mengulasnya pada malam hari ini bersama Said Abdullah, Ketua Badan Anggaran DPR RI.
Dan Misbah Hasan, Sekjen Fitra. Selamat malam Pak Said, Pak Misbah.
Selamat malam, Mbak Eva.
Saya ke Pak Said dulu, Pak.
Salam sehat. Saya ke Pak Said dulu. Pak Said, Kepala Otoritas IKN ini sudah terpilih?
Bagaimana kemudian tanggapan DPR terkait sosok Bambang Susantono atau duet Bambang dan wakilnya seperti apa?
Apakah kemudian Kepala Otorita IKN ini bisa menjawab persoalan pembangunan IKN termasuk juga yang kita diskusikan pada malam hari ini soal anggaran?
Mas Misbah di Tangerangnya di mana?
Oke, mungkin Pak Said tidak bisa mendengar suara saya.
Saya ke Pak Misbah dulu ya untuk kemudian membedah sosok kepala dan wakil kepala Otorita IKN yang baru ini, Pak Bambang dan Pak Doni.
Anda melihatnya bagaimana?
Ya, kalau dari kami pilihan Presiden Jokowi ini terkait dengan kepala IKN.
Pak Bambang dan Pak Joni ini menurut saya dua sosok yang di luar kontroversi ya.
Yang pertama Pak Bambang Susantono dan Pak Joni ini betul-betul sosok profesional nanti yang kita akan lihat ya.
Kinerjanya akan seperti apa untuk pembangunan IKN ke depan.
Tetapi dengan terpilihnya Pak Bambang dan Pak Doni ini, menurut saya konstelasi politik terkait dengan
Proyek IKN ini tidak terlalu besar gitu ya, respon dari publik gitu.
Oke, kalau kemudian bicara profesional, apakah kemudian kita juga bisa melihat profesionalitas Bambang dan juga Pak Doni ini?
Bisa menjawab tantangan pengelolaan anggaran yang kemudian akan menjadi salah satu permasalahan dalam pembangunan atau proyek IKN ini?
Ya, ini yang.
Harusnya dibuktikan ya oleh Pak Bambang dan Pak Doni.
Karena tantangannya begitu berat.
Yang pertama adalah soal besaran anggaran yang mencapai tadi ya hampir 486 triliun itu ya.
Dan itu pasti akan membebani APBN kita atau mungkin menggunakan skema-skema lain ya, KPBU ataupun menggunakan pendanaan dari korporasi atau BUMN.
Nah, ini tantangan.
Tantangan beliau adalah bagaimana mengelola anggaran tersebut.
Yang kedua adalah terpilihnya Pak Bambang dan Pak Joni ini juga mendekati momen politik ya, pemilu.
Nah, ini juga pastinya akan menjadi komoditas politik ya, isu politik ya, bagaimana pembangunan IKN ini.
Karena jangan sampai situasi politik nasional itu nanti akan berpengaruh terhadap pembangunan IKN.
Nah, ini yang harus.
Betul-betul dijawab oleh Pak Bambang maupun Pak Joni.
Oke, masalah politik dan juga masalah pengelolaan anggaran.
Pak Said sudah mendengar saya, Pak Said?
Nampaknya belum bisa mendengar saya ya, Pak Said.
Nah, kalau kemudian kita bicara pengelolaan anggaran.
Tantangannya di mana kalau begitu, Pak Misbah?
Artinya itu ada sekitar 93,2 triliun ya yang harus dialokasikan untuk pembangunan IKN.
Nah, sementara APBN kita hingga 2022 ini kan masih mengalami defisit.
Yang cukup besar ya, sekitar 800 triliun.
Nah, itu yang menyebabkan pemerintah ini juga harus pinter-pinter ya di dalam mengelola atau menganggarkan untuk pembangunan IKN ini.
Dari mana kira-kira porsinya.
Nah, kemarin kan Kementerian Keuangan melalui Bu Sri Mulyani itu kan sempat mencetuskan bahwa anggaran ini akan dialokasikan melalui PEN. Nah,
Yang kemudian menimbulkan pro kontra gitu ya Mbak.
Karena anggaran ini seharusnya di luar untuk pendanaan PEN yang itu dikhususkan untuk penanganan COVID.
Oke, nah apakah kemudian itu dianggap menyalahi aturan?
Kita akan bahas lebih lanjut lagi sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama Said Abdullah, Ketua Badan Anggaran DPR RI, dan Misbah Hasan, Sekjen Fitra.
Membahas pengelolaan anggaran untuk proyek pembangunan IKN.
Saya sekarang ke Pak Said. Pak Said bisa mendengar saya ya, Pak Said?
Ya, dengan jelas saya mendengar Mbak Eva Junior.
Pak Said, tadi kita sudah sempat, saya sudah sempat.
berdiskusi dengan Mas Misbah.
Salah satu tantangan dari Kepala Otoritas IKN adalah bagaimana kemudian mengelola anggaran dan juga masalah politik.
Nah, Anda melihatnya bagaimana?
Pengelolaan anggaran ini, apakah kemudian sosok kepala otoritas IKN yang telah terpilih ini bisa menjawab tantangan tersebut?
Sejak beliau pra dilantik sampai dilantik.
Akseptabilitas masyarakat luar biasa.
Kepada duet Pak Bambang dan Pak Joni.
Karena memang rekam jejak Pak Bambang dan Pak Joni memang kalau kita lihat memang pasti akan mumpuni sebagai Kepala Otorita Batam.
Support politik dari DPR rata-rata melihat berbagai pernyataan fraksi atau kapoksi.
Atau ke alat kelengkapan di DPR, itu responnya positif sekali.
Artinya dari sisi politik Pak Bambang tidak ada masalah.
Dan saya yakin dengan duet kepemimpinan Pak Bambang dan Pak Joni ini, dengan pengalaman yang panjang, apalagi Pak Bambang pernah jadi Wamen di Kemenhub.
Maka Pak Bambang akan tahu persis bagaimana akan mengelola baik sisi politik maupun.
Teknokrasinya dalam pengembangan ibu kota negara Nusantara kita.
Nah, itu dari sisi politik.
Bagaimana kemudian menjawab sisi tantangan anggaran begitu, pengelolaan anggaran.
Salah satu kemudian persoalan yang paling krusial di proyek IKN ini.
Berapa besar porsi APBN sebetulnya untuk pembangunan IKN ini, Pak Said?
Kalau kita akan melihat undang-undang tentang IKN, maka pembangunan IKN itu akan dilakukan setidak-tidaknya 10 tahun.
Kalau memang 10 tahun, katakanlah per tahun anggarannya, let's say 46, mungkin tekanan terhadap fiskal akan besar.
Dan itu tidak mungkin, sebagaimana Mas Misbah tadi menyampaikan.
Maka kami bersama pemerintah dalam sharing information.
Sampai 2024 kira-kira IKN itu butuhnya 46 sampai 48 triliun.
Karena memang target yang ingin dicapai oleh Bapak Presiden adalah istana kepresidenan.
Kemudian sekretariat negara.
Dan tentu kami usulkan agar Kepolisian Republik Indonesia masuk menjadi bagian dari yang dipercepat untuk sampai di Juni 2024 sudah siap. Ya.
Itu butuhnya anggarannya sekitar 46 triliun dari 2022 sampai 2024.
Tidak boleh melebihi itu.
Di luar itu pemerintah bisa mempergunakan skema pembiayaan KPBU.
Yang rentang pengembaliannya nanti katakanlah kalau skema KPBU selama ini bisa 15, 20, sampai 25 tahun.
Itu yang paling visible yang bisa dilakukan.
Begitu Pak Bambang, karena dia dari ADB, Asian Development Bank.
Maka tentu Pak Bambang bisa mencarikan sumber-sumber pendanaan di luar APBN.
Sebelum kita bahas lebih lanjut lagi soal dana-dana di luar APBN.
Saya ingin mengkonfirmasi ini.
DPR sudah menyetujui penggunaan dana PEN untuk pembangunan IKN sebesar 12 triliun rupiah pada tahun ini.
Betul begitu ya Pak Said ya?
Akan seperti apa skemanya?
Itu perlu penjelasan.
Karena pernyataan Menteri Keuangan untuk pembangunan ibu kota Nusantara, ibu kota negara 12 triliun itu bukan kemudian Menteri Keuangan menyampaikan 12 triliun dari PEN.
Bisa saja dari pen kalau ada irisan.
Irisannya di mana?
Ketika ia mampu menumbuhkan pertumbuhan ekonomi daerah.
Kalau ada irisan itu, maka anggaran PEN bisa masuk.
Kepada pemerintah daerah sekitarnya untuk menumbuhkan pertumbuhan ekonomi daerah.
Kan tidak bisa kita hanya membangun saja di KIPP kawasan.
Jadi bukan 12 triliun begitu ya Pak Said?
Tapi sebagian katakanlah sudah ada bendungan Sepaku yang sekarang sudah jalan.
Sebagaimana di gambar dokumentasi ini.
Kemudian juga untuk pertumbuhan ekonomi di daerah sekitar, itu bisa pakai PEN.
Tapi terhadap pembangunannya itu sendiri, itu pasti tidak akan pakai pen.
Sehingga tidak sepotong-sepotong memaknai statement Menteri Keuangan.
Oke, Pak Misbah, silakan ditanggapi.
Ya, kalau kami memang artinya skenario penggunaan dana PEN ini untuk IKN itu sudah dirancang sejak awal.
Misalnya di anggaran PEN tahun 2022 itu kan sekarang ini mencapai

Dan salah satunya itu digunakan untuk penguatan pemulihan ekonomi yang ditujukan pembangunan infrastruktur konektivitas dan kawasan industri.
Jadi saya pikir ini sudah ya, bahwa memang salah satu item dalam pen itu digunakan nantinya.
Digunakan untuk pembangunan IKN, infrastruktur, konektivitas dan kawasan industri.
Nah, ini ada anggaran sekitar 1,3 triliun.
Nah, ini yang mesti harus dijelaskan ya oleh Kementerian Keuangan maupun oleh Banggar.
Oke, silahkan ditanggapi kalau begitu Pak Said.
Kalau ditanggapi kalau begitu, Pak Said.
Ya, tadi agak keputus-keputus, tapi kira-kira saya dapat menangkap apa yang disampaikan Mas Misbah.
Memang di KL sudah ada sebagian 1,3 triliun untuk IKN.
Kemudian memang kami menyiapkan ada dana cadangan yang insya Allah dari cadangan itu bisa juga dipergunakan untuk IKN.
Sehingga jangan melulu kita kemudian datang pada kesimpulan seakan-akan pembangunan IKN akan diambilkan dari PEN.
Bahwa ada irisan, ya, pada tingkat untuk menumbuhkan ekonomi di daerah sekitar PEN.
Sehingga clear sebenarnya. Dan saya sepakat dengan Mas Misbah.
Justru sekarang ini pokok masalah kita sesungguhnya adalah bagaimana 486 triliun selama 10 tahun itu dikelola yang tidak hanya bertumbuh kepada APBN.
Nah, skema KPBU itulah yang harus mampu ditawarkan oleh duet Pak Bambang dan Pak Joni.
Dan kalau tadi disampaikan bahwa bisa saja BUMN masuk, maka saya khawatir BUMN masuk tapi kita kemudian mengeluarkan PMN.
Itu sama juga bohong. Kami sudah tidak mau lagi IKN mempergunakan dana PMN.
Karena itu akan jadi beban.
Artinya kalau kemudian memang akhirnya target meleset.
Apakah kemungkinan nanti akan ada utang baru begitu?
Kalau KPBU ya sebenarnya hutang baru, cuma skemanya saja yang berbeda.
Investor bekerja duluan, bayarnya belakangan, kan seperti itu saja.
Tetap hutang itu. Mau bukan kemudian KPBU seakan-akan bukan hutang, tidak hutang.
Bisa 20 tahun, pembayarannya bisa 25 tahun.
Kan tinggal pilihan skema skemanya yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini tentu kepada otorita.
Oke, apa yang Anda khawatirkan kalau kemudian ini akhirnya nanti menggunakan.
Akhirnya lari ke PMN begitu, Pak Said.
Kalau BUMN akan membangun IKN mempergunakan dana PFN.
Lebih baik bagi saya anggaran yang ada langsung ke KL saja.
Nanti KL memerintahkan BUMN yang kerja.
Daripada muter dua kali.
Masuk ke BUMN, dijadikan PNM, maka itu menjadi beban.
Bagi keuangan BUMN.
Karena pembangunan secara ekonomi pasti tidak akan menarik BUMN.
Kecuali jalan tol.
Kalau toh jalan tol dianggap menarik, dia perlu berapa?
Investasi itu bisa kembali.
Maka kita makanya sejak awal saya katakan BUMN di sana itu.
Hanya bekerja sebagai penerima proyek.
Dia adalah kontraktor.
Oleh karenanya kalau memang presiden ingin.
Pada Mei Juni 2024 IKN itu mimpi presiden tercapai keinginannya.
Dan itu legacy Bapak Presiden.
Mau tidak mau presiden juga dalam hal ini kepala otorita.
Setiap pelaksanaan program pembangunan IKN itu.
Itu lewat penunjukan.
Dengan syarat ada tim asistensi dari APH.
Aparat penegak hukum.
Karena kita berkejaran dengan waktu.
Dan tidak ada kemewahan waktu.
Sampai Juni 2024 itu.
Dana 486 triliun ini sampai 2045 atau bagaimana sebetulnya?
Pak Said prediksinya? Itu.
Itu untuk 10 tahun.
Kalau ketentuan undang-undangnya 10 tahun.
Untuk 10 tahun gitu.
Clear di undang-undang dibunyikan.
Pak Misbah, Anda melihatnya bagaimana?
Apa saja opsi opsinya?
Bagaimana kemudian ini tidak mengganggu APBN?
Ya, yang pertama bahwa.
Skema tadi memang penting untuk didorong ya.
Kalau menggunakan selain maupun BUMN.
Nah, memang sebenarnya.
Penggunaan skema KPBU itu juga.
Beban bagi APBN juga.
Tapi memang jangka panjang.
Keuntungannya adalah bahwa ketika.
Mengalami gangguan, mengalami kendala, atau bahkan.
Tidak dilaksanakan sama sekali itu.
Ada konsekuensi menanggung bebannya itu bersama.
Antara pemerintah dengan badan usaha.
Tetapi memang ini menjadi peluang bagi Pak Bambang.
Atau menjadi tantangan bagi Pak Bambang.
Dan Pak Joni untuk mencapai target KPBU itu tadi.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
IKN ini kan skema jangka panjang dan.
Kalau keuntungan jangka pendeknya tidak didapatkan.
Artinya kalau ada hitung hitungan bahwa.
Pertumbuhan ekonomi untuk IKN ini kan hanya menyumbang.
Artinya ini memang harus dihitung dalam konteks yang jangka panjang.
Sampai 2045 kan.
Nah, itu yang pasti akan menjadi tantangan tersendiri bagi ketua otorita.
Baik, kalau kemudian akhirnya skema PKBU ini.
KPBU ini kemudian akhirnya menggunakan penunjukan langsung begitu.
Apakah kemudian nanti ujung-ujungnya nanti negara juga yang akan menanggung?
Itu memang pada akhirnya negara. Aha.
Bagaimana mungkin saya sekarang kontraktor swasta.
Saya suruh bangun 10.
Saya diminta untuk membangun salah satu gedung kementerian.
Padahal itu kementerian negara.
Kan memang harus negara yang nanggung.
Tinggal pengaturan skema pembayarannya saja.
Jangan sampai ada pikiran seakan-akan KPBU itu di luar APBN.
Tinggal skemanya saja yang akan kita upayakan tidak membebani fiskal kita.
Tidak membebani APBN kita.
Bisa jangka panjang.
Katakanlah Dubai akan masuk.
Pertama disampaikan 5 miliar US dollar.
Terakhir 10 miliar US dollar.
Tinggal masuknya itu untuk berapa puluh tahun.
Kita bisa negosiasi dengan Dubai.
Apakah pengembaliannya bisa 25 atau 50 tahun.
Begitu 50 tahun jatuh tempo ya.
APBN yang bayar.
Itu dia, Pak Said.
Termasuk itu atau di luar itu?
Begini cara-cara pandang kita sesungguhnya.
Karena mau tidak mau.
Tidak mungkin sama sekali tidak pakai APBN.
Pada saat yang sama.
Dalam rangka akselerasi pembangunan ibu kota.
Kan tidak cukup APBN.
Karena tidak cukup maka perlu KPPU.
KPBU itu S.
Cuma tata cara pembayarannya saja.
Oke, saya bangun sekarang.
Pemerintah akan bayar.
Nanti katakanlah 20 tahun lagi.

Kan APBN juga.
Tapi kan tidak bisa serta-merta 486 triliun.
kemudian kompensasi kita
Maksudnya di luarnya begitu ya?
Maksudnya begitu ya Pak Said ya, Pak Misbah.
Di luar itu.
Untuk proyek-proyek yang terkait dengan pelayanan dasar.
Misalnya jalan tol gitu ya.
Atau pengelolaan sampah.
Jadi kalau di dalam skema IKN di tahap pertama ya, tahap pertama ini 2022-2024 dan tahap kedua 2025 sampai 2029 itu memang ada 7 fokus aspek infrastruktur dan lingkungan ya.
Cukup fokus pembangunan. Yang pertama adalah jalan tol, yang kedua TPST atau pengelolaan sampah, terus pembangunan listrik, instalasi listrik, pembangunan bendungan, sistem drainase, dan sarana peribadatan, pendidikan, kesehatan.
Biasanya skema KPBU itu digunakan untuk program program yang terkait dengan infrastruktur dasar dan lingkungan seperti ini.
Sebenarnya ada resiko juga APBN menanggung itu, tapi dalam jangka panjang.
Oke, jadi apa kemudian dampaknya dengan skema KPBU ini? Artinya seharusnya tidak ada masalah dengan kas negara begitu ya, Pak Misbah?
Ya, dalam jangka pendek sebenarnya tidak ada masalah dalam jangka pendek, tetapi dalam jangka panjang ini juga menjadi beban APBN.
Karena ini kalau tadi bahasanya Pak Said kan.
Masuk ke dalam kategori utang juga, tapi dalam jangka panjang jatuh temponya. Gitu.
Jadi sama-sama beban APBN sebenarnya, tapi yang nanggung nanti periode berikutnya kalau pemilu 2024 jadi dilaksanakan.
Nah, Pak Said, silakan ditanggapi.
Enggak, benar yang disampaikan Mas Misbah tadi, tidak ada yang salah.
Karena pikiran saya dengan Mas Misbah sama.
Karena KPBU itu kalau kemudian lah ini nanti nambah utang lagi.
Ada Trans Sumatera, ada kereta cepat.
Kan kita terbiasa ngutang tiap tahun itu.
Dan kita diperkenankan oleh undang-undang. 2023.
4,3 karena pemerintah sendiri punya mitigasi.
Oke. Tadi Untuk pembiayaan utang.
Oke, tadi Pak Misbah mengatakan ada dampaknya tapi secara jangka panjang.
Nah, dampak jangka panjangnya nanti akan seperti apa, Pak Said?
Jangka panjangnya dihitung oleh pemerintah sedemikian rupa.
Kan sekarang utang kita kalau tidak keliru itu kurang lebih 6.800 triliun.
Nah, kalau Mbak Eva menanyakan, Pak sudah dihitung. Lah,
6.800 triliun itu juga sudah kami hitung.
Ada yang jatuh tempo 50 tahun.
Bahkan tahun ini aja yang kita bayar pokok dan bunganya itu kurang lebih hampir 473 triliun.
Dan itu biasa saja.
Tapi yang penting sebagaimana Mas Misbah tadi menyampaikan.
KPBU itu untuk hal-hal yang produktif.
Jalan tol, pembangkit tenaga listrik, telekomunikasinya, dan sebagainya, sebagainya.
Oke, Mas Misbah, kalau dari catatan Fitra, sebetulnya porsi utang kita ini apakah masih sehat?
Apalagi dengan adanya proyek baru IKN ini.
Ya, sebenarnya sudah mulai lampu kuning, Mbak ya.
Disebutkan bahwa utang.
Negara kita sudah sekitar 6.000 triliun.
Artinya ini sudah 3 kali lipat APBN kita ya.
Jadi ini memang dan kenaikan utang kita, Mbak, dalam 10 tahun terakhir ini.
13,81.
9%.
Artinya ini sudah harus warning gitu ya.
Lampu kuning gitu ya.
Meskipun di Undang-Undang 17 2003 tentang keuangan negara.
Jadi tetapi ini sudah sangat mendekati dan ini juga harus betul-betul direm gitu ya.
Rem untuk menggunakan efisiensi belanja pemerintah.
Nah, kalau IKN ini menggunakan dana-dana efisien.

Atau bahkan juga pemerintah daerah yang banyak terjadi idle money gitu ya.
Dana yang mengendap di bank.
Saya pikir itu juga salah satu langkah untuk meminimalisir utang negara kita.
Oke, Pak Said, saat ini sudah lampu kuning begitu.
Bagaimana supaya menjaga agar akhirnya tidak jadi lampu merah kalau begitu, Pak Said?
Hutang kita itu menjadi melonjak bukan tanpa sebab.
Pandemi itu memang menekan kita.
Kalau kita akan berkutat tidak ada perpu.
Nomor 1 yang dikeluarkan oleh Presiden dan sudah menjadi Undang-Undang Nomor 2.
Maka yang korban adalah rakyat banyak.
Jangan salah, sebab akibat hutang kita.
Hukum tertinggi itu keselamatan rakyat.
Jangan kemudian kita mengatakan pemerintah banyak utang, padahal ada sebab.
kalau tidak ada pandemi dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Katakanlah seperti kondisi 2014 sampai 2019.
Itu kan dahsyat sekali kita posisinya.
Bahkan ketika itu keseimbangan primer kita sudah hampir minus loh.
Sudah hampir nol.
Tapi begitu dihantam oleh pandemi,
Tidak hanya kita.
Setiap negara di dunia melakukan peningkatan pembiayaan utang.
Kan bukan hanya kita.
Bahwa ada peringatan dari Mas Iqbal.
Saya terima itu peringatan itu.
Supaya kita juga langkah-langkahnya ke depan.
Sungguh-sungguh lebih prudent. Tidak.
Tidak hanya diletakkan bahwa Undang-Undang Nomor 17 60%
Kami juga tidak akan seperti itu.
Kami akan rem juga.
Walaupun negara lain.
Tapi di kita ini kan memang jadi soal terus menerus.
Dibawanya ke arena politik.
Bukan dalam konteks bagaimana membangun bangsa.
Dengan produktivitas yang tinggi.
Sehingga hutang kita ke depan.
Dan semakin lama berhutangnya.
Semakin rasionya turun dari PDB.
Sebagai penutup kalau begitu.
Pak Said, bagaimana kemudian bisa memastikan
Proyek IKN ini bisa terjaga.
Dan tidak membuat kemudian tadi.
Saat ini utang kita, rasio utang kita sudah lampu kuning.
Kemudian menjadi lampu merah.
Dan juga tidak membebani kas negara.
Kalau itu tinggal nyetelnya.
Itu gampanglah soal lampu.
Nggak usah dipikirin.
Yang terpenting bagi kita sesungguhnya adalah.
Kita percaya terhadap kemampuan duet.
Pak Bambang dan Pak Joni.
Ibu kota negara kita resmi pindah.
Itu yang paling penting.
Itu legacy yang luar biasa.
Habis itu kita tata ulang pembiayaan kita.
Karena saya yakin tahun ini saja.
Kalau pandemi sudah menurun.
Pertumbuhan kita akan bagus.
Juga akan kembali ke pertumbuhan tahun 2000.
Maka fiskal kita akan, Pak Misbah,
Mas Misbah kan relatif ringan juga.
Tekanan fiskal menjadi besar karena nggak ada pertumbuhan.
Nah, itu memang masalah di mana-mana.
Terakhir penutup dari Pak Misbah.
Optimiskah apa yang tadi disampaikan Pak Said?
Nanti akan ada upacara kemerdekaan.
Di 2024 di ibu kota baru.
Dengan tadi lampu kuning yang masih ada.
Masih kita hadapi saat ini?
Ya, bagi kami masyarakat sipil akan terus memantau ya.
Karena ini bukan uang kecil gitu ya.
Tetapi uang yang luar biasa besar.
Kita akan terus mendesak pemerintah.
Terutama juga Ketua IKN, ketua otorita IKN dan wakilnya.
Yang baru saja dilantik untuk lebih terbuka.
Lebih transparan dan akuntabel di dalam pengelolaan anggaran IKN ini.
Karena potensi penyimpangan.
Potensi penyelewengan itu pasti juga sangat besar.
Nah, ini uang besar.
Saya pikir itu.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian.
Gebrakan dari duet Bambang Doni ini.
Untuk kemudian mengawal proyek besar Republik Indonesia.
Pak Said dan juga Pak Misbah.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Malam, malam, malam.
Terima kasih Mas Misbah, Mbak Eva.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.